Selama bulan Ramadan, keluarga Mulyo Dinomo sudah mulai melakukan kegiatan rutin mereka.
Yakni meracik makanan berbahan baku ketela dan beras ketan yang disebut cemunai. Makanan.
Khas Magelang ini hanya ada saat bulan Ramadan saja di Kampung Kraharjan, Desa Gunung Pring,
Kecamatan Muntilan, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah. Untuk proses pembuatannya, beras ketan dikukus.
Hingga matang. Ketela yang telah diparut juga dikukus. Selanjutnya, campurkan kedua bahan tersebut.
Dan tumbuk hingga halus. Alat tumbuk pun masih menggunakan alat tradisional, sehingga memang
Membutuhkan tenaga yang ekstra. Adonan yang sudah siap bisa disajikan dengan parutan kelapa dan gula.
Aren lalu dibungkus daun pisang. Rasa manis dan legit ini pun selalu dinantikan warga sekitar.
Untuk menu berbuka puasa.
Rasanya manis, enak. Iya, ini kan adanya pas Ramadan aja, Mas. Kalau nggak Ramadan juga susah nyarinya.
Perharinya 500 bungkus jemunak bisa laris terjual. Satu bungkusnya dijual seharga
Rupiah. Selain menerima pembeli di rumah, jemunak buatan keluarga.
Mbah Mul ini juga disetorkan ke warung-warung langganan di sekitar kampungnya.